Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka.
Menurut Gibran, usulan itu hal bagus.
Gibran menilai saran dan nasihat dari presiden terdahulu.
Bisa menjadi masukan yang bagus untuk pemerintahan ke depan.
Menurut Gibran, tujuan Presiden Club.
Untuk menyatukan para mantan pemimpin bangsa.
Financial Club ya. Saya kira bagus ya.
Untuk menyatukan mantan-mantan pemimpin.
Agar bisa mendapatkan masukan-masukan.
Beliau yang sudah berpengalaman.
Sementara itu, Saudara, PDI Perjuangan dan Partai Hanura.
Sepakat tak menyetujui konsep Presidential Club.
PDIP menilai hal tersebut tak mendesak.
Sementara Hanura menilai wacana tersebut hanya gimmick.
Usai menghadiri acara Halal Bihalal.
Barikade 98 di Cikini, Jakarta Pusat.
Sekjen PDI Perjuangan dan Sekjen Hanura.
Buka suara mengenai wacana klub presiden.
Yang akan dibentuk Prabowo Subianto.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto menyebut.
Presidential Club tidak tepat.
Antara Megawati dan Joko Widodo.
Karena sebagai ketua umum partai,
Aspirasi dan keputusan Megawati.
Lewat partai dan suara fraksi di DPR.
Sekjen Partai Hanura Benny Ramdhani.
Menyebut wacana besutan Prabowo.
Akan mengakibatkan perebutan kekuasaan.
Presiden menerima mandat yang sangat penting.
Untuk mengatasi berbagai persoalan bangsa dan negara.
Dan juga untuk membangun masa depan.
Itu yang menjadi prioritas.
Klub yang terpenting adalah klub dengan rakyat.
Tidak ada pelembagaan terkait dengan hal tersebut.
Dan kemudian kekuasaan peradilan.
Tetapi di atas segalanya adalah kekuasaan rakyat itu.
Ya. Tapi kalau yang dilihat soal dari Hanura soal presidensial club ini sebenarnya arahnya ke mana?
Tadi Hanura menilai ini lucu-lucuan.
Ini gimmick, ya ini untuk mempertontonkan.
Muslihat ke publik seolah-olah.
Mantan-mantan presiden ini bisa bersatu.
Yang sebetulnya nggak akan ada hasil apa-apalah.
Mereka adalah kelompok yang pasti hanya akan ribut.
Cakar-cakaran urusan kekuasaan.